Halo, selamat datang di The Politician bersama saya Diana Valencia.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Biasanya opening saya ini suaranya suara alam atau enggak suara netral.
Tapi saya mendengar suara-suara yang tidak biasa, tapi familiar juga.
Assalamualaikum Bapak, lagi ngapain siang bolong begini tengah puasa?
Waalaikumsalam. Ini loh, Mbak, lagi lihat mars lagu-lagu yang sudah ada di TV-TV.
Astaga, ini Mars Perindo.
Terus saya jadi penasaran ya, gimana kabar Partai Perindo menjelang tahun politik?
Nah, sini nih.
Loh, kok Bapak ikut sih?
Nah, begini baru benar ya.
Saya udah janjian di episode kali ini bersama dengan Ketua DPP Partai Perindo.
Tuan Guru Bajang Zainul Majdi.
Oke, assalamualaikum. Akhirnya bertemu dengan Tuan Guru.
Terima kasih Tuan Guru waktu untuk CNN Indonesia ini sembari menyapa DPW.
Ini kita ngobrol sedikit ya, Tuan.
Oke, ini banyak yang berfoto.
Agak minggir sedikit.
Tuan Guru, makasih waktunya buat CNN.
Indonesia. Tuan Guru.
Tapi ini mau nanya sedikit mumpung lagi di Perindo.
Perindo ini kan partai yang tidak masuk ke
Parlemen. Bagaimana cara membuktikan kepada Parlemen pusat.
Bagaimana cara tidak bisa membuktikan?
Ke masyarakat bahwa.
Bisa bekerja, bahwa yang ditawarkan.
Ke masyarakat bukan sekadar pepesan kosong gitu.
pada pemilu dua ribu sembilan belas
Belum ditakdirkan masuk parlemen nasional.
Jakarta. Tapi kita punya.
Lebih dari 400 anggota parlemen.
Di daerah, di provinsi.
Dan kabupaten kota seluruh Indonesia.
Apa yang sudah dibuktikan oleh kader Perindo?
DPRD Perindo di seluruh Indonesia.
Tidak ada satupun.
Sampai hari ini yang terjerat kasus korupsi.
Oke, target Jadi itu menunjukkan.
Kita punya integritas.
Ketika dia duduk sebagai wakil rakyat.
Tapi kan di beberapa kesempatan targetnya adalah dua digit begitu.
Walaupun tidak mudah.
Insya Allah dengan kerja bersama.
Harus optimis. Izin Ketua. Buat promosi, Pak, bacaleg.
Sedikit belum selesai sama CNN Indonesia.
Tuan Guru, tapi kalau bicara soal perjalanan partai politik begitu ya.
awalnya kan dari perjalanan partai politik begitu ya
awalnya kan dari perjalanan partai politik begitu ya
Golkar, kemudian Demokrat, baru Golkar, kemudian ke Perindo.
Apa yang membuat Perindo jatuh?
Membuat bisa menarik seorang Tuan Guru Bajang begitu.
Untuk datang ke Perinon.
Apakah karena kata persatuannya atau
Karena sosok Pak Hary Tanoe.
Atau seperti apa ini?
jawabnya nggak apa apa ya
Di belakangnya ada rame-rame orang ya, Tuan Guru.
Visinya sederhana tapi.
Merupakan concern kita bersama.
Yang di dalam kesejahteraan itu.
Ada pesan untuk mengurangi.
Karena kalau gap kesejahteraan antar masyarakat itu.
Dibiarkan semakin lebar.
Gini rasio kita semakin bertambah.
Itu membahayakan kesatuan kita sebagai bangsa.
Banyak negara yang pecah.
Yang terjadi kerusuhan sosial.
Masalah sosial karena jurang.
Kesejahteraan antar penduduknya itu sangat tinggi.
Kita tidak mau seperti itu.
Menarik buat saya.
Karena itu kebutuhan kita ke depan.
Alhamdulillah di Perindo.
Saya diberi ruang untuk
Apa ya, untuk
Untuk berkiprah secara luas.
Yang membedakan antara.
Perindo dengan yang lain.
Oke, partai yang sebelumnya memang tidak memberikan.
Ruang yang luas untuk seorang Tuan Guru Bajang?
Saya tidak mau mengatakan itu, tapi.
Ruang itu sangat luas.
Kita nantikan nanti ya Perindo di pemilu seperti apa.
Kita hari ini ikut-ikut Tuan Guru Bajang.
Dan teman-teman Perindo ya, agendanya seperti apa.
Silakan buat agenda promosi. Padat sekali ya agendanya Tuan Guru Bajang ya.
Aku sampai terinterupsi sana sini, tapi tidak apa-apa.
Apa ya, orang yang merasa menang itu pada hakikatnya dia kalah gitu.
Ketika dia kehilangan hal yang sangat mendasar dalam dirinya.
Ya, Tuan Guru tadi kan habis main-main ke kantor Perindo di Surabaya ini.
Terus ini sekarang kita lagi ada waktu senggang gitu.
Biasa Tuan Guru ngapain sih kalau waktu senggang?
Atau mungkin tidak ada waktu senggang sampai tidak ada hobi mungkin?
Banyak sih apa.
Tetap berusaha memanfaatkan waktu gitu, Mbak ya.
Jadi sebenarnya waktu senggang saya itu paling.
Film apa, Tuan Guru?
Sukanya itu film action.
Ya, kalau yang dulu-dulu Godfather.
Atau yang action tetapi agak-agak fiksi seperti Lord of the Rings.
Itu juga menurut saya film yang
Tidak pernah lapuk lah oleh masa.
Kalau yang baru itu kayak Bourne Identity atau serial Bourne.
Jadi film-film yang menegangkan.
Yang membuat kita penasaran akhirnya seperti apa gitu.
Senang juga membaca.
Membaca, saya punya minat yang menurut saya ya alhamdulillah cukup luas ya.
Suka baca ya apa saja gitu ya.
Jangan-jangan politikus bacanya politik doang, siapa tahu.
Enggak, enggak. Jadi saya suka baca.
Sutan Takdir juga suka baca.
Ada salah satu novel Kalah Menang.
Itu menurut saya baca sampai dua.
Dua kali lebih ya saya baca.
diulang ulang bacanya ya
Iya, jadi menarik gitu. Jadi.
Kadang orang yang merasa menang itu pada hakikatnya dia kalah gitu.
Ketika dia kehilangan hal yang sangat mendasar dalam dirinya.
Jadi dia menang, tapi dia kehilangan kemanusiaannya.
Dia kehilangan sincerity-nya, ketulusannya sebagai manusia.
Mungkin dia menang dalam transaksi tertentu.
Tapi kemudian ternyata ya ada tipu menipu di situ.
Akhirnya kan dia defisit kemanusiaannya.
Maka sebenarnya dia kalah.
Gitu.
Ada yang kalah tapi dia tetap mempertahankan dignity-nya.
Dia tetap menjaga nilai-nilainya.
Menurut saya itu energi ya.
Jadi ketika kita mampu menjaga dignity kita.
Seperti para tokoh bangsa dulu.
Kalau kita baca kan tidak setiap hari Bung Karno itu menang gitu kan.
Banyak juga kalahnya, bahkan pernah ditangkap sama Belanda kan.
Tapi dia tetap jaga dignity-nya.
Maka sampai hari ini ya semua ambil inspirasi dari dia.
Tapi banyak orang yang menang.
Tapi nggak lama orang melupakan dia.
Karena tidak ada values yang orang bisa ambil dari situ.
Jadi menurut saya sih dunia.
Buku ya, bacaan itu memang betul-betul memperluas pandangan kita.
Karena itu dalam Islam kan iqra yang pertama, bacalah.
Nah, itu bacanya tipe-tipe Tuan Guru tuh.
Yang harus buku langsung atau sekarang udah mulai elektronik nih?
Karena kan ada tuh tipe-tipe kalau aku masih baca pakai buku.
Kalau baca dialektika aku masih pusing, Tuan Guru.
Ya, memang tidak ada yang nothing compare membaca langsung.
Baunya, bau kertas. Betul.
Apalagi kalau kertasnya itu sudah kita buku kita yang kita sukai.
Tapi sudah agak lama nggak kita buka.
Kan dia agak ngelengket-lengket tuh. Iya.
Jadi seret-seretnya itu emang nggak ada yang.
Tapi saya juga orang yang ingin mencari kepraktisan juga ya.
Dan kalau bepergian kadang.
Apalagi mohon maaf kalau buku itu buku yang sangat saya sukai.
Saya itu orang yang kadang-kadang tidak terlalu apik.
Sehingga bepergian akhirnya hilang bukunya.
Begitu ya, begitu mau nyari akhirnya.
Karena sudah nggak ada.
Jadi ya sering kali kembali ke PDF.
Jadi mungkin sembari di mobil bisa sambil dibaca.
Atau mungkin pas lagi nunggu acara taping dan lain sebagainya.
Bisa baca dalam kepraktisan itu lah ya, Tuan Guru ya.
Tapi aku lihat kayaknya kalau di Instagram juga sepedaan ya Tuan Guru ya.
Dan aku dapat info katanya.
Selalu ada barbel nih katanya di mobil pribadinya Tuan Guru.
Itu emang olahraga selalu disempatin atau gimana, Tuan Guru?
Saya meyakini betul kan kalau kata ini.
Kembali kata Rasul ya.
Badanmu punya hak.
Matamu punya hak.
Maksudnya badan itu istirahat.
Kemudian juga keluargamu.
Jadi semua harus diletakkan secara proporsional.
Nah, karena itu ya hak badan itu juga harus ditunaikan dengan baik.
Di antaranya dengan menjaga supaya tetap sehat.
Kan kalau sehat kita bisa melaksanakan banyak hal yang baik.
Jadi ya misalnya berbarbel walaupun ala kadarnya gitu ya.
Atau sepedahan, ya saya coba letakkan dalam.
Ini bagian dari menjaga karunia kesehatan.
Dan juga menunaikan hak badan kepada kita. Gitu.
Bicara tadi soal keluarga, Tuan Guru.
Ini aku nge-stalk dari Instagramnya Mbak Erika.
Katanya Tuan Guru tuh kalau ke mana-mana selalu video call ya.
Ini emang orangnya romantis atau gimana, Tuan Guru?
Atau emang diwajibkan?
Tuan Guru lapor ya ke aku atau gimana?
Enggak, dia sama sekali enggak ini.
Nggak posesif ada ya.
Nggak ada pesan-pesan kayak begitu.
Tetapi menurut saya ya memang.
Sering sekali ya.
Kita ganti-ganti saja.
Dulu misalnya istri itu saya tulis namanya itu pulang.
Ya, di phone book gitu.
Nah, ternyata di sana juga.
Erika, istri saya juga home.
Jadi ya itu ya memang itulah.
Apa, bagi saya penghiburan.
Bisa kembali ke rumah dengan nyaman.
Bintang 4, bintang 5 tidak bisa menyaingi kasur.
Di rumah sendiri ya.
Nyamannya, walaupun lebih sederhana.
Jadi memang rumah itu energi.
Keluarga itu juga spirit bagi saya.
Yaitu satu dari.
Tidak bisa mengatakan sedikit ya.
Satu dari sekian banyak karunia Allah.
Yang betul-betul saya nikmati keluarga.
Kalau sudah kerja kemanusiaan kan kita udah nggak nanya lagi.
Kan udah nggak ada lagi.
Tapi ya dia manusia.
Kalau di bulan Ramadan seperti ini, apakah lebih banyak menghabiskan waktu sama keluarga atau
Karena kan biasa kalau politikus, apalagi kalau ulama juga sebagai guru begitu ya, Tuan Guru.
Pasti ada banyak kegiatan nih di bulan Ramadan.
Tapi apakah justru membatasi kayak
Mau lebih banyak menghabiskan waktu sama keluarga deh atau gimana, Tuan Guru?
Ya tetap jalan kegiatan-kegiatan, tetapi dengan pengaturan.
Kan juga ada banyak Zoom meeting yang bisa kita lakukan.
Tapi kalau memang harus offline hadir, seperti misalnya di Surabaya, ya saya hadir gitu untuk mengisi misalnya kegiatan tadi malam.
Nah, tapi prinsipnya sih sebenarnya.
Teknologi itu memberi banyak sekali keleluasaan untuk tetap membangun hubungan kemanusiaan.
Untuk tetap menjaga value kita ya, berkeluarga, bersahabat ya.
Jadi saya terhadap teknologi itu saya bahkan mengatakan teknologi itu sebenarnya membuat contoh ya.
Dulu kita kalau baca buku cerita ya, atau buku sejarah nih Mbak ya.
Diana itu kan raja-raja zaman dulu, satu dari kemewahan mereka, mereka bisa mandi air panas setiap saat.
Pada saat rakyatnya itu nggak bisa kan.
Hari ini tidak perlu jadi raja untuk bisa mandi air panas.

Ada teknologi yang justru semakin murah gitu.
Dulu kan mahal kan, ada berapa juta. Sekarang udah semakin murah.
Artinya apa? Ternyata teknologi itu membuat kita bisa menikmati hal-hal baik.
Yang dulu terbatas hanya untuk kelompok tertentu, sekarang dengan sangat mudah. Ya.
Dan dengan cost yang sangat efisien.
Jadi alhamdulillah.

Dan juga pada saat yang sama seperti yang tadi, dia bisa mempreserve.
Mengatakan teknologi itu menjauhkan gitu.
Handphone itu membuat
Kita disorientasi satu sama lain.
Jadi justru bisa juga.
Alat-alat teknologi itu menjadi.
Hal yang bisa menjaga.
Ya sederhananya nih.
Zaman dulu kalau kita.
Di negara ujung sana, di Balkan atau di
Timur Tengah ada perang misalnya.
Bantunya gimana caranya?
Susah zaman dulu ya.
Paling bantu dengan doa.
Tapi sekarang dengan teknologi.
Banyak fundraising yang
Bertanggung jawab yang diawasi oleh.
Negara, buka akun.
Kalau ada kelebihan rezeki kita bisa menyumbang.
Ke situ. Jadi sebenarnya.
Untuk menjaga, merawat, dan bahkan
Mendekatkan kita sebagai manusia.
Nah, tadi bicara tentang
Itu karangan Habib Ali Al-Jufri, salah seorang guru saya.
Dari buku itu mengingatkan bahwa.
Kalau Anda ingin.
Beragama dengan baik, Anda.
Harus punya stok nilai kemanusiaan.
Tidak mungkin bisa menjadi seorang.
Yang religius, kecuali Anda.
Menjadi seorang yang sangat humanis.
Dan itu mengingatkan saya.
Juga pada yang diajarkan dulu.
Di pesantren gitu. Ketika misalnya kita
Belajar ilmu fikih gitu kan.
Ada pertanyaan nih, Diana.
Kalau kita lagi sholat nih.
Tiba-tiba kita dengar suara orang teriak.
Orang jatuh ke sumur.
Mana yang mesti didahulukan?
Sholat atau lari nyelamatin dia.
Itu semua ahli-ahli ulama.
Agama mengatakan apa?
Lari selamatkan dia.
Karena kalau dia meninggal.
Nggak ada spare nyawanya.
Tapi sholat itu bisa dilaksanakan nanti.
Bahkan ketika dia sudah keluar waktunya pun.
Masih bisa istilahnya dikada ya.
Jadi artinya apa?
Menjaga martabat kemanusiaan.
Itu sangat dipentingkan dalam agama.
Jadi membaca hal-hal seperti itu.
Kalau bagi saya sih refleksi saja.
Ya, kadang-kadang kalau kita bicara agama kan.
Bicaranya hal-hal ritual.
Misalnya dalam Ramadan.
Ketika bicara kita tentang apa sih Ramadan itu.
Kita lebih banyak bicara tentang.
Memperbanyak baca Al-Qur'annya.
atau sholat tarawihnya berapa rekan

Sholat tarawihnya berapa
atau sholat tarawihnya berapa rekaat
Tapi kita lupa misalnya mengkalkulasi.
Saya sedekah saya di luar Ramadan berapa?
Di dalam Ramadan berapa.
Silaturahim saya kepada orang lain.
Di luar Ramadan kayak gimana.
Di Ramadan seperti apa.
Apa added value Ramadan untuk hal-hal itu?
Jadi.
Itu refleksi bagi saya.
Dan buku itu menurut saya.
Buku yang saya rekomendasi.
Given kepada Diana.
Dan kepada teman-teman.
Kalau nggak salah terjemahannya sudah ada.
Jadi kemanusiaan sebelum keberagamaan.
jadi kemanusiaan sebelum keberagamaan
nanti deh habis ini aku cari bukunya
Biar aku juga bisa baca nanti ya.
Tapi soal added value-nya Ramadan, Tuan Guru.
Bulan suci ini gitu. Ada nggak sih, Tuan?
Ketika Tuan Guru masih berproses.
Zaman-zaman masih kayak.
Aduh, ini seperti apa ya, masih bingung.
Masih banyak galaunya, itu ada pengalaman-pengalaman lucu nggak Tuan Guru?
Atau pengalaman yang menyentuh?

Sebagian masih di Kairo.
Jadi dulu waktu kami di Mesir itu.
Ada tradisi orang Mesir namanya.
Maidatur Rahman. Maidatur Rahman itu.
Menyediakan makanan untuk.
Orang yang berbuka puasa.
Nggak peduli siapa.
Jadi orang berpunya.
Itu di depan rumahnya dia bentangkan.
Biasanya kadang pakai kursi, kadang enggak.
kemampuan ada yang buat seratus dua ratus tiga ratus
They always provide the best.
Jadi bukan sekadar.
Kasih makan orang gitu kan.
Bahkan sampai daging yang.
Kan kalau orang Arab tuh.
Jadi satu potong 125 gram.
Besar, kalau kita kan rawon kecil-kecil gitu ya.
Jadi kita tuh.
Di apartemen kita.
Di tempat kos.
Sengaja cari Maidatur Rahman gitu.
Sambil duduk menunggu tuh saya merenung gitu.
Turun yang punya kan.
Lah, ternyata yang punyanya.
Ternyata dia menyediakan.
Untuk ratusan orang.
Kayaknya dari hotel lah.
Jadi dagingnya besar-besar gitu kan.
Wah, kita senang kan.
Nah, itu yang jadi renungan saya.
Saya ngobrol sama teman, wah ternyata dia.
Dia menyediakan gitu.
Dan dia konsisten.
Ketika kita tanya orang sekitarnya, ternyata dari
Bapaknya, dari kakeknya.
Itu bagian yang diwariskan.
Oleh keluarga itu.
Untuk memuliakan orang puasa.
Hari-hari ini karena terbayang.
Kepala saya gitu.
Bagi yang membutuhkan ya.
Itu lintas agama.
Semua bisa berkontribusi.
Saya kembalikan ke lanskap Indonesia ya.
Ternyata itu juga.
Diajarkan oleh para founding fathers kita.
Ketika menyampaikan tentang Bhinneka Tunggal Ika.
Itu tidak hanya dipotret.
Sebagai wah kita berbeda-beda ya.
Tapi kita satu.
Dalam makna statis ya.
Ya faktanya kita kayak begitu.
Mestinya dalam pandangan saya.
Bahwa keberagaman kita harus.
Menyatukan. Kan kata.
Menyatukan kata kerja, Mbak.
Tunggal Ika berbeda-beda tapi satu.
Jadi kita memaknakan itu hanya.
Sebagai ya satu bangsa.
Enggak menurut saya, tapi keberagaman.
Instrumen untuk menyatukan bangsa.
Bagaimana caranya? Ya dengan.
Dengan kerja-kerja yang tadi.
Kalau sudah kerja kemanusiaan kan kita udah nggak nanya.
Sukunya apa? Kan udah nggak ada lagi.
Tapi ya dia manusia.
Itulah menurut saya.
Kita di Indonesia.
Jadi ya itu renungan aja lah.
Dari zaman dulu waktu mahasiswa.
Gitu.
Banyak sekali pengalaman menariknya, tapi ini kayaknya Tuan Guru.
Mau lanjut lagi ke aktivitas selanjutnya hari ini.
Izin The Politician ngikutin Tuan Guru ya.
Sampai nanti katanya ada acara.
Tablik akbar rame-rame ya malam-malam.
Sekarang ya, Tuan Guru ya. Yuk. Yuk.
Ya, pemimpin harus menjaga.
Ucapannya dengan baik, masyarakat.
Nggak boleh mudah diprovokasi.
Para tokoh jangan suka memprovokasi.
Masyarakat, kemudian isu.
Primordial, jangan diletakkan dalam konteks.
Yang negatif, banyaklah pelajarannya.
Karena seneng banget bisa beraktivitas bareng sama Tuan Guru Bajang. Alhamdulillah. Tuan Guru, ini kan tadi kita habis acara ke DPP, DPW Perindo. DPW, ya, DPW Kemudian juga tadi ada kita sudah ngobrol-ngobrol ya. Ini mau
Lanjut ke aktivitas selanjutnya. Nah, Tuan Guru, ini aku mau nanya-nanya soal
Santai nih, karena ini kan bulan Ramadan.
Tuan Guru ini kan selalu.
Beraktivitas ya di bulan Ramadan.
Tidak menghentikan. Ini ada kasih tips berpuasa?
Karena ini campers-campers aku juga nih pada.
Ada yang berpuasa nih Tuan Guru. Ada.
Mungkin boleh dikasih tips-tipsnya.
Terus beraktivitas semangat, tapi juga terus.
Iya, jadi kalau.
Dalam Islam itu kan kerja itu ibadah.
Ibadah yang sangat utama gitu. Jadi.
Kalau kita bisa bekerja pada saat puasa.
Ramadan sendiri ibadah, bulan ibadah.
Artinya ibadah di dalam ibadah.
Kalau kita nggak kerja.
Kita malas-malasan di Ramadan, ya dapat pahala Ramadan.
Yang dilipat gandakan dalam Ramadan.
Itu kita nggak dapat.
Kalau saya sih memandang Ramadan ini.
Kesempatan yang justru.
Kerja-kerja kita tetap berjalan.
Bahkan kalau bisa dengan kualitas.
Yang lebih baik.
Yang lebih sungguh-sungguh.
Kalau agenda Tuan Guru di bulan Ramadan ini.
Lebih banyak safari kebangsaan.
Atau safari kedakwahannya?
Diana, itu kan dimensi ya.
Itu kan bisa.
Punya banyak dimensi.
Kalau kita berdakwah.
Kemudian dalam konten dakwah itu.
Kita sampaikan pesan-pesan kebangsaan.
Kan dapat dua-duanya.
Kalau dalam dakwah itu kita sampaikan pesan-pesan.
Ya dapat tiga-tiganya.
Kalau dalam dakwah itu kita sampaikan pesan-pesan.
Ya itu juga berkontribusi.
Untuk kita membuat.
Membangun kehidupan sosial.
Baik gitu.
Jadi dakwah itu sebenarnya kan.
Medium yang bisa kita isi ya.
Dengan beragam hal-hal positif.
Di beberapa kesempatan kan.
Tuan Guru tuh menyelipkan.
Ada yang namanya pesan kemanusiaan.
Perindo ini kan partai kesekian yang dihinggapi.
Seorang Tuan Guru Bajang.
Kalau bicara soal ketua umumnya.
Ini pasti udah sering banget ditanya.
Ketua Umum Partai Perindo, Pak Haritanu.
Kita tahu semua double minority.
Dan ada beberapa anggapan bahwa
Kemudian menarik nama Tuan Guru Bajang.
Itu untuk menarik.
Untuk memperluas pemilih.
Tanggapannya, Tuan Guru?
Boleh-boleh saja ya kan.
Semua orang boleh berpersepsi apa pun.
Tetapi saya itu terbiasa.
Dalam hidup itu berdasarkan.
Dan dari situ saya berangkat gitu.
Kita harus memberikan kemanfaatan yang maksimal.
Apa pun yang kita lakukan.
Pastikan kita berada di lingkungan.
Yang baik, yang kondusif.
Yang bisa membuat potensi kita itu.
Bisa kita aktualkan.
Nilai-nilai itu yang membuat saya.
Kalau pribadi Pak Hari.
Tanoesoedibjo yang menurut saya.
Bahwa beliau punya.
Satu preferensi katakanlah.
Dari sisi keyakinan.
Atau hal hal yang lain.
Ya, menurut saya.
Kan kita sudah sepakat sebagai satu bangsa.
Bahwa keberagaman itu kekuatan.
Saya juga ingin ketika masuk Perindo ini.
Sebagai satu pembuktian.
Bahwa yuk kalau kita.
Bicara tentang keberagaman.
Itu sebagai satu.
Jalan untuk berkolaborasi.
Ya mestinya kita harus.
Wujudkan itu juga dalam.
Di dalam perilaku kita.
Kami menghormati toleransi.
Tapi dalam keseharian kita sangat eksklusif.
Keseharian kita menutup diri.
Tapi dalam keseharian kita memiliki.
Prejudis terhadap yang berbeda.
Jadi menurut saya ya harus.
Nilai-nilai dengan apa yang.
Keseharian kita hadirkan.
Karena itu saya melihat.
Ya, ini juga bagian dari.
Ibu-ibu, kita di Indonesia ini.
Satu sama lain.
Ada beragam perbedaan.
Tapi itu tidak boleh menghalangi kita.
Untuk bekerja sama.
Ya, di dalam.
Mencapai tujuan-tujuan yang kita yakini.
Pak Hari meyakini bahwa.
Visi kesejahteraan itu sangat.
Krusial untuk kesatuan Indonesia ke depan.
Saya juga meyakini yang
Yang sama gitu. Iya benar bahwa.
Kesejahteraan itu adalah.
Satu hal yang sifatnya.
Dan ini kesejahteraan yang bukan hanya untuk sebagian.
Tapi untuk semua. Itu.
Niscaya untuk menjaga Indonesia.
Karena kesamaan pandangan ya kami bekerja sama.
Wadahnya itu namanya Partai Perindo.
Khazanah kita gitu untuk bekerja sama.
Tuan Guru, kan ada juga.
Tionghoa atau mungkin etnisnya di luar Jawa.
Itu susah untuk survive.
Jadi presiden misalnya.
Atau mungkin apalagi double minority.
Itu susah untuk survive di politik Indonesia.
Menurut Tuan Guru seperti apa?
Apakah memang sistem politik di Indonesia
Kulturnya masih belum sedewasa itu.
Atau seperti apa, Tuan Guru?
Kedewasaan menurut saya.
Tidak harus juga dilekatkan ya.
Dengan satu aspek yang sangat spesifik ya.
Tentang hal-hal yang tadi gitu ya.
Menurut saya kedewasaan itu jauh lebih luas.
Apakah kita punya sistem politik yang dewasa?
Menurut saya kita menuju ke situ.
Dari sisi regulasi kita.
Punya.
menurut saya kita harus
menurut saya kita harus
menurut saya kita harus
Egaliter.
Ya.
Juga semua orang Indonesia.
Punya hak untuk.
Dan peraturan turunannya.
Juga tidak ada yang mendiskriminasi sebenarnya.
Jadi secara norma.
Perangkat politik yang sangat dewasa.
Tinggal norma ini apakah seperti kata Diana tadi, apakah itu terwujud dalam kultur politik kita gitu.
Kultur politik kita ini, Indonesia ini punya kekhasan ya.
Kalau kultur politik kita disebutkan misalnya apa ya, misalnya berorientasi pada mayoritas saja atau bias gender misalnya.
Ternyata nggak juga. Amerika sampai hari ini belum pernah punya presiden perempuan, kita udah punya. Ibu Mega.
Jadi kultur kita itu juga interpretatif ya.
Dan sejauh yang saya lihat, kultur politik kita justru semakin terbuka ya, dari waktu ke waktu.
Pernah ada masalah ya, ya ini kan terkait dengan beberapa tahun yang lalu di Jakarta.
Tapi sebenarnya itu kan kalau kita mau jujur.
Itu semua pihak berkontribusi ya, langsung maupun tidak langsung terhadap terciptanya masalah itu.
Jadi ya semua pihak bertanggung jawab lah, kita nggak usah salahkan siapa-siapa.
Tapi bagi saya itu pembelajaran. Ya, pemimpin harus menjaga ucapannya dengan baik.
Masyarakat nggak boleh mudah diprovokasi, para tokoh jangan suka memprovokasi masyarakat.
Kemudian isu primordial jangan diletakkan dalam konteks yang negatif. Banyaklah pelajarannya.
Kultur politik kita semakin mature, semakin dewasa.
Apalagi kalau misalnya kita bisa mengatur dengan baik ya hal-hal yang terkait dengan masalah penggunaan uang dalam politik.
Ini titik krusial yang menurut saya juga penting untuk disepakati oleh kita lah, kira-kira kayak gitu.
Tuan Guru kan namanya banyak sekali.
Kali ini ya dicalonkan atau mungkin diusung gitu ya menjadi cawapres dari Partai Perindo.
Kalau misalnya emang itu terwujud gitu ya, dijabah begitu.
Apa yang mau dibawa dalam posisi RI 2?
Ya, seperti yang menjadi visi Perindo, ya, kita mengikhtiarkan ya kesejahteraan itu hadir.
Dan memberi perhatian yang sangat kuat ya kepada
yang merupakan penyelamat yang sangat kuat ya kepada enam puluh juta ukm kita yang merupakan penyelamat
Kita yang merupakan penyangga ekonomi nasional hari ini.
Untuk bisa meningkatkan kapasitas mereka.
Ya, kalau dalam bahasa sederhana, kalau hari ini misalnya UKM itu menghidupi dirinya sendiri.
Lalu dia bisa dengan beragam kebijakan afirmasi, kemudian pada akhirnya dia bisa menarik satu orang.
Itu artinya apa?
Ada 60 juta orang yang masuk ke dalam lapangan kerja. Artinya pengangguran kita relatif selesai.
Meningkatkan kapasitas itu penting.
Dan UKM kita itu menurut saya salah satu faktor yang menjaga resiliensi bangsa juga pada saat ada krisis-krisis yang menimpa kita.
Oke Tuan Guru, karena tadi udah ngomongin yang agak serius dikit ya.
Ini mau main jawab cepat.
Jadi Tuan Guru, nanti aku kasih pertanyaan A atau B.
Ntar Tuan Guru tinggal jawab cepet A gitu misalnya. Oke.
Nonton Liverpool main atau sepedaan di kaki Gunung Rinjani?
Demokrat atau Golkar?
Pilihnya salah satu dong, Tuan Guru.
Oke, pilih tetap Perindo.
Ini politikus sejati nih, tetap pada prinsipnya.
Politikus atau ulama?
Gubernur atau wapres?
Ganjar Pranowo atau Anies Baswedan?
Ganjar Pranowo atau Prabowo Subianto?
Aduh, gimana ya sama Tuan Guru lagi nggak bisa marah kalau pilih dua-duanya.
Haritanu atau Joko Widodo?
Nggak apple to apple.
Aduh, ya udah deh kalau gitu kita sudahi segmen yang ini.
Kita berlanjut ngikutin Tuan Guru di nanti bakal ada tablik akbar ya Tuan Guru.
Sebenarnya tidak punya latar belakang untuk membangun pesantren.
Tapi karena dia punya uang.
Lalu kemudian pasang atribut tertentu.
Itulah salah satu tanda iman.
Tuan Guru, saat ini kita sedang menginjakan kaki di Masjid Al-Akbar Surabaya.
Tuan Guru tadi baru saja menghadiri acara Tabligh Akbar.
Ramai sekali, Tuan Guru.
Ramai ya.
Tuan Guru, ini biasanya apa sih yang meskipun tema dakwah itu berbeda-beda ya.
Tapi apa yang selalu Tuan Guru ingin selipkan ketika berkunjung ke Ponpes?
Atau mungkin ke acara-acara yang seperti ini yang banyak umatnya begitu, Tuan Guru?
Prinsipnya ada tiga nilai ya, Diana.
Dan yang ketiga kebangsaan.
Jadi itu simpul dari apa yang selalu saya upayakan untuk saya sampaikan.
Jadi ada nilai keislaman.
Tapi juga harus selalu ada value kemanusiaan.
Dan juga pada saat yang sama harus mampu meneguhkan ikatan kita.
Sebagai satu bangsa.
Jadi ya apa pun forumnya.
Ya, termasuk dengan Pak Diana sekarang ya.
Nah, ini sebenarnya menarik.
Karena dalam beberapa kesempatan Tuan Guru juga sempat menyatakan.
Menghormati ulama belum tentu mengikuti plek to plek ajarannya.
Nah, ini apakah juga berlaku di politik dan juga agama karena kita sebentar lagi akan

Harus mampu membedakan antara kalau dalam bahasa Arab itu.
Jadi tidak pernah ada siapa pun hebatnya.
Apalagi zaman sekarang.
Merepresentasikan satu ide yang mulia.
Dia selalu ada kekurangannya.
Karena itu kita harus tetap memelihara.
Untuk tidak boleh tanpa reserve.
Tapi selalu siap untuk menasehati.
Bahkan dalam Islam itu ada istilah man ahabbaka nasohaka.
Orang yang mencintaimu, dia pasti menasihatimu.
Jadi kalau kita melihat ada orang mengkritik kita.
Ada orang mengkoreksi kita.
Itu sebenarnya bagian dari kepeduliannya.
Jangan baper berarti ya, Tuan Guru.
Dia harus punya kerendahan hati.
Dan ketika ada orang mengkoreksinya.
Tidak boleh kemudian mengatakan.
Wah, ini menistakan ulama.
Wah, ini nggak hormat.
Wong Nabi SAW saja.
Imamnya para ulama.
Itu siap kok dikritik.
Siap untuk menerima masukan.
Kalau dalam Islam itu.
Keutuhan pribadi seseorang.
Adalah menyadari keterbatasan.
Berarti siap dikritik itu tidak hanya mental untuk para pemimpin aja ataupun.
Pejabat tapi juga ulama begitu ya.
Bahkan menurut saya.
Pada hari-hari ini.
Di mana ulama adalah sosok yang
Digugu dan ditiru.
Dia berada pada posisi yang sangat rentan.
Kalau dia tidak mampu mengelola.
Mengelola hatinya dengan baik.
Dia bisa menjadi orang yang ujub dan takabur.
Bisa menjadi orang yang sombong.
Bisa menjadi orang yang tidak bisa menerima kritik.
Dan itu tidak boleh.
Seorang ulama itu haruslah menjadi contoh.
Untuk berlapang hati.
Dan mampu menerima masukan dari siapa.
Nah, ini jelang tahun politik, Tuan Guru.
Sebenarnya seberapa jauh ulama itu bisa mencegah
Atau mungkin misalnya.
Kalau kita kilas balik pada 2019 lalu.
Dua kubu yang sangat terlihat.
Begitu, Tuan Guru.
Ulama itu kan.
Dia pewaris Nabi.
Nabi itu kalau kita lihat.
Pesan utamanya menghadirkan kedamaian.
Menyambung yang putus.
Mendekatkan yang jauh.
Mengutuhkan yang retak.
Bahkan konflik yang puluhan tahun.
Jadi pewarisnya harusnya seperti itu juga.
Dia hadir di ruang publik.
Harus dengan narasi yang mendamaikan.
Dan mendamaikan itu bukan berarti tidak tegas ya.
Itu pada saat yang sama bisa menjadi sosok yang tegas.
Tapi tegas bukan kasar.
Jadi betul-betul beda.
Antara ketegasan dan kekasaran.
Jadi kita bisa tegas dengan
tetap menghargai orang lain
Tetap santun.
Tetap menghargai orang lain.
Oke.
Tegas dalam berprinsip.
Tapi menyampaikannya dengan tutur kata yang lebih santun begitu ya, Tuan.
Mendeliver itu dengan baik. Ya, ini.
Selain soal tahun politik.
Tapi juga banyak banget Tuan Guru.
Kasus-kasus yang mungkin saja.
Sudah terjadi pada.
Mungkin dari waktu-waktu yang lama.
Banyak di up media begitu.
Di pondok pesantren.
Mungkin di lokasi-lokasi yang erat.
Kaitannya dengan keagamaan, soal
Kasus kekerasan seksual, Tuan Guru, kekerasan dan lain sebagainya.
Yang ujungnya pada kehilangan nyawa.
Sebagai alumni Pondok Pesantren Tuan Guru.
Sebenarnya apa sih yang salah?
Dengan sistem pondok pesantren Indonesia begitu?
Nggak ada yang salah.
Tidak ada yang salah. Menurut saya begini.
Pesantren itu kan.
Telah terbukti ya menjadi satu sistem pendidikan.
Yang bisa mendukung.
Resiliensi kita sebagai bangsa.
Rata-rata adalah inisiatif masyarakat.
Dibangun oleh masyarakat.
Untuk memberikan pendidikan.
Bahkan banyak yang tanpa biaya.
Jadi yang tidak mampu dilaksanakan oleh negara.
Itu ditackle oleh pondok pesantren.
Dan pondok pesantren.
Melahirkan banyak sekali tokoh-tokoh bangsa.
Kalau ya memang ada beberapa hal.
Ya, yang kemudian terekspos ya.
Menurut saya itu kasuistis sifatnya. Artinya.
Masih jauh lebih banyak pondok pesantren.
Yang tetap menjaga betul.
Yang salah satunya yang paling penting.
Menjaga harkat dan martabat manusia.
Lahir dan batin.
Jadi tidak boleh ada penghinaan.
Tidak ada penistaan.
Tidak boleh ada.
Yang bisa mengurangi kadar kemuliaan manusia.
Karena pesantren itu populer.
Sebenarnya tidak punya.
Latar belakang untuk membangun pesantren.
Tapi karena dia punya uang.
Pasang atribut tertentu.
Padahal dia nggak punya.
Background pendidikan keislaman.
Orang kemudian.
Mungkin karena bangunannya.
Wah, ini ada bangunan pesantren.
Ada nama pesantren.
Memasukkan anaknya ke sana.
Tanpa melihat background.
Akhirnya dia tidak mendapatkan.
Pendidikan pesantren sebenarnya.
Tapi dia hanya.
Masuk ke lembaga yang.
Padahal bukan pesantren. Itu.
Bersama dengan orang-orang yang berpandangan.
Di pondok pesantren.
Sekian puluh tahun yang lalu.
Itu bisa blak-blak diimplementasikan.
Kalau dulu interaksi fisik.
Itu masih ada.
Tempeleng lah misalnya. Jentik.
Itu memang masih ada.
Dan dulu itu biasa.
Artinya itu diterima sebagai satu bentuk.
Yang memang diambil dalam situasi-situasi tertentu.
Darbu ta'dibin.
Jadi pukulan mendidik.
Kita kan sekarang hidup di negara bangsa.
Ada peraturan-peraturan objektif.
Dan semua hal yang mengatur.
Sehingga semua praktek yang bertentangan.
Dengan undang-undang itu harus dijauhi.
Juga tidak boleh lagi ada interaksi fisik.
Bahwa pendidikan itu adalah.
Tapi dulu Tuan Guru pada saat di pondok pesantren.
Mengalami hal itu, disentil.
Dua kali. Itu kenapa Tuan Guru? Dua kali. Yang pertama diangkat ini.
Di apa nih ya, di rambutnya ditarik.
Nah, itu kan sakit bener tuh kan. Iya.
Itu waktu bahasa Inggris.
saya ingat betul
Karena saya nggak ngerjain PR gitu.
Dan yang kedua,
Waktu itu pelajaran matematika.
Saya terlambat masuk.
Penggaris yang besar itu ya.
Satu-satu kita dipukul.
Kalau kami memaknakan pada saat itu.
Yaitu berkah.
Cuman kan dunia berubah.
Jadi kita harus mengikuti.
Peraturan yang ada.
Karena itu ya pesantren juga harus berubah.
Termasuk di dalam.
Tidak boleh lagi ada interaksi fisik.
Itu beberapa contoh di antaranya. Ya. Ini Tuan Guru sepertinya mau berlanjut ke aktivitas selanjutnya. Terima kasih banyak waktunya buat CNN Indonesia. Sama-sama, sama-sama. Ini kita lanjut ketemu lagi. Sip.

Aku
kita lanjut ketemu lagi
terima kasih banyak